Pasti bukan ini.
Mau ke mana?
Buat tes masuk kuliah.
Kerjakan soalnya sebaik baik mungkin ya.
Makasih ya, Bu Rosa.
Pokoknya kamu harus percaya diri ya.
Kiki udah ada di rumah.
Oh, terima kasih Putri ceritanya.
Makasih doanya ya, sayang. Ya. Bu. Eh.
Biar diberi kelancaran ya, Bu.
Supaya kamu sukses.
Supaya kamu bisa keterima.
Dan yang penting kamu kerjain sebaik baiknya ya.
Oke.
Itu kok kayak Elsa ya?
Foto waktu itu sudah mengklarifikasi.
Kalau dia itu tidak sama Elsa di hotel itu.
Tapi rasanya hatiku tidak tenang.
Apa lebih baik aku tanyakan lagi aja ya?
Ada yang mau saya tanyakan sama kamu.
Ngapain dia ke sini?
Ada yang mau saya tanyakan sama kamu.
Ricky? Ngapain dia ke sini?
Papa lagi bicara apa sama dia?
Aduh gawat, jangan-jangan Papa mau nanya soal Serenity Hotel.
Kok lo di sini?
Ah, nggak enak juga kalau ketahuan Elsa.
Kalau aku bertanya ke laki-laki itu.
Nanti Elsa berpikir kalau aku nggak percaya sama dia.
Pasti dia lebih sensitif.
Lebih baik jangan.
Apa kamu temannya Elsa?
Iya, saya temannya Elsa.
Itu kan tas gue.
Ternyata ada di Ricky.
tidak itu tasnya
tidak itu tasnya
Saya ke sini mau ngembalin tas kamu.
Apa ke papa? Iya Om, jadi waktu itu.
Saya melihat Elsa. Terus.
Elsa ketinggalan.
ini guard pyjamas
Dia udah keburu.
Pergi.
Jadi saya hari ini mau ngembaliin tasnya Elsa.
Yaudah kalau gitu, Om, saya pamit ya.
Nggak minum dulu?
Gak usah, Om.
Kayaknya Elsa pengen istirahat.
Ya kan, Sa?
Kalau gitu saya permisi ya, Om.
Ya, Pak. Aku kamar dulu.
Loh, itu kan Ricky.
Ngapain Ricky ke sini?
Semoga gak ada masalah lagi yang disebabkan oleh Ricky ya.
Harusnya Anda sadar.
Supaya Anda tidak terus-terusan mengganggu saya dan keluarga saya.
Lebih baik Anda sekarang pikir.